Beranikan dirimu, anakku. Bukalah matamu. Buktikan.
Bahwa kau hanya bermimpi buruk. Ayo.
Waduh, udah jam 12. Haruskah aku penuhi janjiku?
Dengan Pak Umar? Bukankah Nyai telah berusaha menyembuhkan
sampai jumpa di video selanjutnya
Irfan, tolong! Aku takut! Jangan, tolong!
Enyahlah dari desa Banjarsari.
Kalau tidak, kamu dan kekasihmu akan menerima nasib yang
Sama dengan Induk Semanggu yang tidak tahu diuntung. Ya Tuhan. Pak Kos! Pak! Mereka.
Akan menangkapmu, mengeroyokmu. Mereka pasti menuduh kamu.
Perampok membunuh saya dan istri saya. Saya akan cari.
Bantuan, Pak. Jangan, jangan, Den. Saya mencium bau busuk dalam urusan ini. Larilah ke utara, Den. Di kaki Gunung Tenggara. Kamu akan ketemu dengan seorang ajengan. Ajengan?
Saya tidak mengerti. Pak Kos! Pak! Pak Kos! Pak! Ya Tuhan! Ya Tuhan! Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ada apa, anakku? Aku di mana? Aku di mana? Apa yang terjadi, anakku? Kau mimpi buruk. Kau mimpi buruk, anakku. Mimpi? Aku mimpi. Mimpi apa? Pengalaman buruk yang sangat.
Mengerikan tentu. Kau menyebut-nyebut tentang mayat, anakku. Mayat? Demi Tuhan, Bu, aku melihat.
Mayat, mayat terbaring di peti mati. Mayat? Mayat siapa, anakku? Pak Komar, Bu. Bangunlah, anakku. Kau sudah mimpi buruk. Sejak kemarin sore kau tertidur.
Sudah kukatakan, dia sudah pergi, anakku. Jadi benar kan, dia udah mati. Sudah kukatakan, dia
Telah pergi. Enggak, enggak. Aku nggak percaya. Aku nggak percaya. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Umar terbaring di dalam peti mati. Pisau tertancap, darah.
Bukalah matamu. Buktikan bahwa kau hanya bermimpi buruk.
Tapi tadi malam.
Sudahlah, Hari sudah siang. Tentu kamu lapar.
Ayo kita makan. Enggak, aku nggak lapar. Nanti kalau aku lapar aku teriak.
Seharusnya dia.
Tidak tahu.
Non Tuti, boleh saya masuk?
Loh, tapi kan.
Ini perintah Nyai. Tidak ada yang pernah berani menolak.
Kasihan Pak Komar.
Keluargamu pasti menunggu.
Kamu nggak bisa keluar begitu aja.
Apa yang kamu ketahui tentang Pak Komar?
Nggak ada. Saya teriak nanti ya.
Saya bisa kasih tahu mereka bahwa kamu udah kurang ajar sama saya.
Jangan, jangan, Neng.
Mereka akan bunuhku. Mereka.
Kan?
Neng Tuti, sadarkah dengan apa yang Neng ucapkan?
Biarkan aku pergi.
Jangan sampai kejadian.
Terulang. Kamu tenang ya,
Aku pasti akan melindungi kamu.
Tidak, kau tidak akan dapat.
Bahkan Pak Komar sekalipun tidak dapat mengeluarkan aku dari tempat terkutuk ini.